Komisi Pemberantasan Korupsi Kamis malam mengumumkan telah memasukkan
Mantan Sekretaris Mahkamah Agung Nur Hadi Abdurrahman.
Dalam daftar pencarian orang.
Status DPO Nur Hadi Abdurrahman dikarenakan mangkir 3 kali.
Dari pemanggilan penyidik KPK.
Selain Nur Hadi, KPK juga memasukkan menantu Nur Hadi,
Reski Herbiono, dan Direktur Multicon Indrajaya Terminal,
Hindra Sunyoto dalam daftar pencarian orang.
Karena mangkir tiga kali dari pemanggilan penyidik untuk diperiksa.
Untuk mencari Nur Hadi dan dua tersangka lainnya.
KPK sudah mengirim tim untuk proses penangkapan.
Dan mengirim surat permintaan bantuan penangkapan ketiga tersangka itu.
KPK juga membuka akses kepada masyarakat yang mengetahui.
Tentang keberadaan para tersangka ini.
Untuk segera dilaporkan dan menginformasikan kepada KPK.
Kami menyampaikan bahwa
KPK telah menerbitkan surat daftar pencarian orang.
DPO kepada para tiga tersangka ini.
Yaitu Pak Nur Hadi.
Kemudian Rizky Herbiono dan Hendro Sunyoto.
Nur Hadi bersama Reski Herbiono dan Hindra Sunyoto.
Sebelumnya sudah menjadi tersangka kasus dugaan suap.
Dan gratifikasi 3 perkara perdata.
Dengan nilai total Rp46 miliar.
Arya Dita Utama, Yudhistira Satria, CNN.